Untuk mencegah kemacetan parah terjadi di Tol Pejagan Brebes Timur,
Pemerintah menyiapkan skenario arus balik Lebaran.
Salah satunya dengan cara membebaskan biaya jalan tol.
Di beberapa titik rawan kemacetan menuju kota besar.
Seperti pintu tol Cikarang Utama di jalur Cikampek, Jakarta.
Pintu tol Karangtengah untuk jalur Merak Jakarta.
Pintu tol Cimanggis untuk jalur Jakarta Bogor Ciawi.
Dan pintu tol Pasteur di jalur Jakarta-Bandung.
Menteri Perhubungan Ignatius Jonan sudah bertemu dengan beberapa pemilik jalan tol.
Untuk menyepakati pembebasan tarif jalan tol ini. Itu arus baliknya ke arah barat itu sampai macet, lebih dari 3 kilo di pintu tol harus dibebaskan. Ya, gitu. Dibebaskan. Nanti kalau kosong lagi, bayar lagi.